Belum? Pur, Pur, jangankan istri, pacar aja gue nggak punya. Gue. Alhamdulillah, gue ada temennya.
Teman lama. Amin.
Katanya situ mau keliling, kok balik lagi? Rumahnya kosong, Bro.
Mah, Mbak Laras tadi nggak ke sini? Tadi ke sini, kira-kira sejam yang lalu lah. Kenapa nanyain Mbak Laras?
Bingung Mak jawabnya. Bingung kenapa toh? Mungkin Bobby.
Si Pur mana? Baru aja, Jak, saya mau tanya sama kamu. Tanya apaan? Si Pur mana?
Ya kan tadi gue nanya sama lo, Purnomo mana?
Iya, Jak, saya tahu. Ya kalau lo tahu ngapain lo nanya?
Itu keliling supaya lewat rumahnya Tini.
Gitu situ lewat, rumahnya kosong.
Orang lagi down malah diledek.
Ya wes, gini aja, Man.
Coba situ SMS si Tini.
Tanya dia ada di rumah apa enggak.
Nah gitu dong.
Kalau jadi temen kasih solusi.
Hehehe.
Laku banyak.
Mah.
Lumayan.
Ngomongnya bareng terus.
Katanya dari emak.
Enak banget, Jak.
Kamu gak pulang buat makan?
Gak, gue males.
Pasti gara-gara kemarin diomelin masalah beli gudeg ya.
Mendingan kamu sekarang beli gudeg yang bener buat emak.
Biarpun gue beli yang bener, tetep aja salah juga.
Bang, ini pangkalan ojek Rawa Bebek.
Abang tukang ojek?
Sweet dulu atuh.
Ya, gue yang menang.
Saya numpang duduk aja.
Soalnya ada kakak saya jemput.
Tadi Bobby kan nanyain Laras lagi.
Mah, Mbak Laras ke sini ndak? Gitu.
Dulu waktu papa ngejar-ngejar mama, kan begitu juga.
Pura-pura kebetulan ketemu di warung.
Emang kebetulan kok.
Papa sih nggak peka.
Kamu tahu nggak Mbak Laras tuh asalnya dari mana?
Gua kagak tahu.
Kira-kira dia lama nggak tinggal di kontrakan kong?
Gua kagak tahu.
gua enggak tau
Emang dia bayar kontrakannya sampai bulan apa, Kong?
Ingin tahu aja, Kong.
Udah dibalas belum, Man?
Bang, beli cendol berapaan?
Yaudah, beli dua, Bang.
Di gelas apa di plastik?
Diplastikin aja, Bang.
Bang, yakin mau dijemput?
Di Istana Negara.
Bang, antari saya di perumahan Rawa Bebek, Bang. Blok sebelah.
Rawabebek 11 nomor berapa?
Dari mana asalnya?
Sampai kapan kontraknya?
Lu denger kagak gua ngomong? Denger, Be. Terus ngapa lu diem? Lagi mikir.
Lu masih jaga parkir kagak sih, Din?
Masih dong, Pak Haji. Oh, di mari mulu. Kan saya bosnya. Cuma ngecek doang kadang-kadang. Iya.
Ya. Ji. Kopi atuh, Ji. Iya. Bentar ya.
Ya. Din, lo masih jagain parkiran kagak sih? Masih. Tapi kagak kudu nongkrong di.
Sono, cuman kadang-kadang doang. Itu juga kalau lagi ngecek, ya kan?
Kasih tahu apaan?
Be, kasih tahu apa toh? Soal si Bobby. Dia udah tahu. Lu udah tahu? Nggak tahu. Kenapa toh? Tahu.
Tahu apa toh, Be? Soal Bobby nanyain si Laras. Oh, kalau itu sih Surti udah tahu.
Ngomong dong kalau udah tahu.
Kan Din udah bilang tadi. Ya udah, kalau lu berdua udah tahu, kasih tahu dia.
Biarin gua aja yang ngasih tau dia.
Lu kalau main futsal kudu hati-hati.
Pasti. Bobby main dulu ya.
Dari mana aja lo? Kabur lo ya, biar kagak ketemu temen lo.
Mama mau nanya sebentar.
Kamu suka ya sama Mbak Laras?
Mbak Laras tuh udah dewasa loh.
Dia itu anak kuliahan.
Lebih tua dari kamu.
Kenapa, Mah?
Kagak boleh begitu, Pur.
Ame temen mesti negor.
Pur, dengerin tuh Haji Sodik.
Itu loh, Pur.
Buat orang yang bantuin pindahin barang-barang.
Lu pindah di sini.
Bukan gue, Pur.
Tapi keluarga kakak gue.
Kebetulan abang ipar gue.
Lagi pergi kerja.
Terus gue ada yang bantuin pindahan.
Cewek sama anak kecil itu.
Sama keponakan gue.
Kalau lu udah nikah belum?
Pacar aja gue gak punya.
Sampai jumpa.